Sejumlah peternak sapi memilih tidak menjual sapi ternak mereka karena harga sapi di pasaran saat ini harganya sangat murah.
Karena sepinya permintaan dari luar daerah.
Sementara stok sapi potong lokal di Kabupaten Sumenep sangat melimpah.
Hal ini dikarenakan Kabupaten Sumenep merupakan satu-satunya daerah di Indonesia yang memiliki populasi sapi tertinggi.
Para peternak saat ini fokus menggemukkan sapi mereka daripada menjualnya.
Peternak juga mengaku kurang sepakat dengan himbauan Presiden Joko Widodo agar harga daging tidak lebih dari Rp80.000 per kilogram.
Karena pemeliharaan sapi masih mahal.
Biasanya kalau maksimalnya 8 juta, paling sekarang tuh mainnya 7 juta kurang berapa gitu.
Itu kenapa penyebabnya?
Ya mungkin kurang permintaan gitu.
Kalau sekarang memang sepi permintaan sapi.
Di Kabupaten Sumeneb, populasi sapi mencapai 1.000 ekor lebih per tahunnya.
Angka ini merupakan tertinggi dibanding daerah lainnya.
Sementara harga sapi untuk ukuran sapi potong atau kurban berkisar 8 juta rupiah per ekor.